Tapi aku juga gak bisa pungkiri.
Tetap usaha ya.
Gak usah buru-buru.
Yang penting nantinya kamu bisa dapatkan hatinya Andin kembali.
Mama juga istirahat.
Semoga rumah ini bisa kembali hangat.
Lapar tengah malam.
Nih, aku mau ambil minum.
Tapi kalau ada cemilan ya.
Pasti nyomot juga lah, Pa.
Suka sama-sama kelaparan tengah malam.
Oleh-oleh dari Semarang.
Waktu malam itu kamu telepon.
Papa.
Terus kamu nangis.
Jujur papa tuh.
Dan juga papa takut.
Papa marah dengar kamu nangis lagi.
Karena tujuan hidup papa adalah selalu ingin.
Bahagiakan kamu.
papa adalah selalu ingin membahagiakan kamu
Dan papa takut.
Karena kamu menikahi seseorang yang.
Papa sekuat tenaga.
Membawa kamu pulang.
Karena papa gak mau ngeliat kamu sedih.
Papa ingin selalu menyelamatkan kamu.
Papa ngerasa kamu kemarin kayak.
Dalam posisi yang agak membahayakan aja.
Lebih baik ada di sini di rumah.
Tapi 2 hari di Semarang kemarin papa.
Seharusnya papa tidak mengambil keputusan buat kamu.
Seharusnya papa kasih kamu ruang untuk berpikir.
Dan kamu ambil keputusan kamu sendiri.
Nggak usah dibahas.
Enggak, harus, harus sayang.
Karena Papa selalu mendengarkan isi hati kamu.
Dari kamu kecil.
Kamu lagi sedih.
Jadi papa minta kamu.
Karena apa yang baik menurut papa.
Belum tentu itu baik buat kamu.
Apa kamu masih mau mempertahankan pernikahan kamu?
Atau kamu mau pisah sama Al?
Kamu yang harus memutuskan.
Apa pun keputusan kamu.
Papa akan dukung. Bertahan. Apalah.
Setelah semua luka dan kebohongan ini.
Tapi aku juga gak bisa pungkiri.
Cinta itu masih ada.
Aku tahu Andin masih sangat mencintai Al.
Tapi dia takut.
Takut untuk memulai kembali.
Takut untuk disakiti lagi.
Aku akan temuin Al dan bicara.
Aku mau tahu dari sisi Al apa.
Aku berharap rumah tangga mereka masih punya alasan untuk bertahan.
Aku mau ke kamar dulu.
Kamu istirahat ya. Apa sih? I love you so much. So much.